Ya, sikap Bu Ira beda aja, Pa.
Lebih perhatian sama dia.
Bahkan cenderung lebih mesra.
Prasetyo itu sudah menikah.
Ya ampun, Papa.
Bu Ira juga udah nikah.
Ya, walaupun cuma istri simpenan aja sih.
Pokoknya Papa harus nasihati teman Papa itu.
Biar nggak terlanjur jauh.
Abang.
Rajanya telah nyata.

Ada apa, Mah? Mundar mandir, mundar mandir, kenapa?
di negara luar
Semua sama.
Dimanja, butuh.

Gitu dong ketawa, kan kelihatan.
Oh ya, aku mau nganterin suaminya Ibu Ira keluar kota.
Takut tidur sendirian.
Kan kita bisa beli perabotan rumah tangga.
Sedang keluar kota.
Apa? Keluar kota?
Mengantar suami Ibu Ira ada keperluan.
Tidak, nggak mungkin.
Kenapa nggak mungkin?
Ibu Ira itu cuma istri peliharaan.
Yang belum tentu sebulan sekali tengok sama suaminya.
Berselingkuh sama bosnya.
Justru kedatangan saya kemari ada hubungannya dengan itu.
Saya mau menasihati Prasetyo supaya jangan salah melangkah.
Sampai jumpa.
gak ada yang bisa diberi
aku sudah berhenti
Sampai jumpa.
aku sudah berhenti
aku sudah berhenti
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.